Sejumlah narapidana kasus korupsi memperoleh pembebasan bersyarat.
Dari Kementerian Hukum dan HAM pada Senin 6 September 2022.
Salah satunya mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah.
Dinyatakan bebas bersyarat dari Lembaga Permasyarakatan kelas 2A.
Tanggerang, Banten pada Selasa pagi.
Atut mendapatkan 8 bulan remisi dari jumlah total hukuman.
Selama 9 tahun penjara.
Kadif Paskanwil Kemenkumham Banten Mas Juno menyatakan,
Selanjutnya, Atut akan menjalani pembinaan melalui Balai Permasyarakatan Serang.
Dengan wajib lapor setiap bulan selama masa percobaan.
Yakni hingga tahun 2026 mendatang.
Sampai akhir masa percobaan beliau 2026.
Selama masa itu apa saja yang harus dilakukan oleh beliau?
Tentu berkelakuan baik, tidak melanggar hukum itu sudah pasti.
Dan yang pasti beliau diwajibkan untuk melapor.
Selain Atut, terpidana kasus korupsi Pinangki Sirna Malasari juga mendapat pembebasan bersyarat.
Melalui program reintegrasi sosial dan dinyatakan keluar dari Lapas kelas 2A Tangerang.
Pada Selasa 6 September.
Jika dihitung, mantan jaksa ini hanya menjalani pidana penjara selama 1 tahun lebih.
Alias tidak sesuai dengan vonis majelis hakim tingkat banding berupa pidana 4 tahun penjara.
Dan pembebasan bersyarat ini bukan pembebasan murni.
Jadi ada masa bimbingan namanya.
Bimbingan yang dilaksanakan oleh pembimbing kemasyarakatan.
Dan ditambah mestinya kalau bebas murni tahun 2024 atau 2025.
Tapi karena masuk program pembebasan bersyarat.
Itu masa bimbingan ditambah 1 tahun biasanya.
Tidak hanya itu, mantan Hakim Mahkamah Konstitusi Patrialis Akbar.
Mantan Gubernur Jambi Zumi Zola.
Dan mantan Menteri Agama Surya Dharma Ali.
Juga mendapatkan pembebasan bersyarat dari Lapas Sukamiskin.
Tim Liputan CNN Indonesia.